Rakernas kelima PAN di Jakarta diwarnai keributan, teriakan dan saling tunjuk antar kader membuat sidang terpaksa diskors.
Adu mulut dan saling dorong mewarnai Rakernas kelima PAN di Hotel Millennium Jakarta Sabtu sore.
Di sela rapat pembahasan susunan panitia, waktu dan tempat pelaksanaan Kongres kelima PAN tahun 2000.
Tiba-tiba saja pintu ruang rapat terbuka, terlihat seseorang yang dikeluarkan dari ruang rapat.
Untuk menenangkan suasana, Ketua Dewan Kehormatan PAN, Amin Rais, berinisiatif mengajak kader beristighfar.
Akibat keributan ini, sidang sempat diskors 15 menit.
Kongres PAN kelima tahun 2020 akan dilakukan selambat-lambatnya Maret 2020.
Kalau dinamika tadi biasa itu karena mic-nya terbatas.
Orang-orang di sini mungkin karena jarang berdebat, forumnya luar biasa rame, tadi ada kesalahpahaman dikit saja.
Jadi tadi ada yang ngerebut mic, belum selesai bicara, yang lain sudah bicara. Jadi kesimpangsiuran ataupun kengototan masing-masing.
Saking semangatnya itu, sehingga tadi ada mispersepsi dan salah komunikasi di antara peserta.
Tapi tadi sudah kita selesaikan dengan baik.
Intinya Rakernas hari
Ini ujungnya sudah kita menghasilkan sebuah keputusan sesuai dengan target Rakernas hari ini.
Menentukan calon tempat tuan rumah kongres dan waktu kongres.